Kita ke informasi lain, Menteri Perindustrian Agus Gumiwang menilai perlu adanya penyempurnaan dalam tata kelola registrasi International Mobile Equipment Identity atau IMEI pada ponsel yang beredar di Indonesia.
Hal itu perlu dilakukan guna menutup celah penyimpangan pendaftaran IMEI secara ilegal.
Terkait dengan terungkapnya kasus 191 ribu ponsel dengan IMEI ilegal, Menperin Agus Gumiwang menyampaikan telah bekerja sama dengan pihak kepolisian sejak satu tahun terakhir.
Ia berharap agar kepolisian menyelidiki secara menyeluruh praktik akses ilegal terhadap Centralized Equipment Identity Register atau CEIR.
CEIR merupakan basis data yang menyimpan nomor IMEI dari ponsel yang beredar di Indonesia.
Ada empat institusi yang memiliki akses ke
EIR yaitu Kemenperin, Kominfo, Ditjen Bea Cukai, Kementerian Keuangan, serta para operator ponsel.
Menurutnya perlu tata kelola penyempurnaan IMEI dalam CEIR dalam upaya untuk bisa mengurangi ponsel ilegal masuk ke Indonesia.
Agar semua ponsel yang masuk ke Indonesia sifatnya legal, membayar pajak dan mendapat penerimaan negara serta mendorong tumbuhnya industri ponsel dalam negeri.
Dalam program pengendalian IMEI melalui CEIR, Kemenperin bertugas melakukan pendaftaran IMEI yang berasal dari produsen.
Saya pernah dihubungi oleh beberapa pihak yang mengajak saya untuk dalam tanda petik bermain IMEI.
Saya digoda, diajak untuk bermain HP ilegal oleh beberapa pihak.
Ini kira-kira kejadiannya berapa tahun? Setahun yang lalu ya.
Kira-kira setahun yang lalu.
Dengan pengalaman tersebut, saya panggil dan saya perintahkan Dirjen Ilmate untuk membongkar praktek-praktek tersebut.